Benar, aku harus kembali ke istana. Karena sebentar lagi Prabu Siliwangi akan memeriksa prajurit jaga.
Rupanya kalian berada di sini. Kurang ajar.
Ampun Gusti Prabu. Prajurit yang dikirim belum kembali. Apa perlu hamba mengirim
Prajurit susulan untuk menangkap penculik itu.
Ampun Gusti Prabu, menurut hamba, Balapati lebih baik menjaga keamanan istana. Karena saat ini
Keamanan istana sedang tidak aman karena prajurit sedang pergi ke perbatasan. Jika
Biarlah hamba yang pergi mengejar penculik itu. Kumala Dewi, kau adalah murid dari Nyai.
Garnita, aku yakin kau mempunyai ilmu kanuragan yang cukup mumpuni.
Bawalah beberapa prajurit bersamamu. Kejar penculik itu.
Balapati, kirim pasukan lain untuk mengatasi perkampungan yang sudah diserang. Baik, Gusti Prabu.
Sendika Gusti Prabu.
Maaf, Kakanda. Maafkan Dinda. Dinda benar-benar merasa khawatir. Mengapa semua prajurit dikirim
Keluar, apakah tidak akan membahayakan istana?
Yunda jangan terlalu cemas. Tidak akan terjadi sesuatu apa pun pada kita.
Entahlah, Rai. Aku selalu merasa cemas.
Tenangkan dirimu, Dinda. Apakah Kakanda sudah mengambil keputusan yang tepat? Yunda, apakah
Yunda meragukan Kanda Prabu? Menurutku, Kanda Prabu sudah mengambil keputusan yang tepat.
Yunda tidak usah terlalu cemas. Selama masih ada Kanda Prabu di sini, kita akan tetap aman. Karena Kanda Prabu mempunyai ilmu kanuragan yang sangat tinggi.
Kamu benar.
Kakanda, Dinda mohon maaf.
Ini mungkin karena kecemasan Dinda yang sangat berlebihan.
Jangan terlalu khawatir.
Kanda tahu apa yang Kanda lakukan. Sekarang kalian kembalilah ke wisma kalian masing-masing.
Baik, Kanda Prabu.
Siapa orang itu? Dia benar-benar licik. Menyerang seseorang dalam keadaan tidak siap.
Beruntung aku datang di saat yang tepat. Sekarang sebaiknya aku pergi dari tempat ini. Tidak ada gunanya berlama-lama di sini. Ke mana mereka? Jangan berisik kamu. Balapati, sekarang kau pergilah.
Kepadaku. Benar, aku harus kembali ke istana.
Karena sebentar lagi Prabu Siliwangi akan memeriksa prajurit jaga.
Rupanya kalian berada di sini.
Kurang ajar.
Kau
Aku.
Bantulah aku.
Tidak mungkin mengeluarkan ajian Raja Musti untuk saat ini.
Dia akan mengenaliku.
Baik, Raden. Saya kembali, Raden.
Kau
Curaling ini benar-benar lemah.
Sebaiknya aku menghabisinya.
Aku tidak mungkin bisa mengalahkan Raka Kian Santang dengan keadaan seperti ini.
Andai aku bisa menggunakan jurus Brajamusti.
Raka Kian Santang dengan keadaan seperti ini. Andai aku bisa menggunakan jurus Braja Musti. Aku tidak akan membiarkan.
Biarkanlah lari kali ini. Aku harus mengejarnya.
Aku harus tahu siapa orang itu.
Gusti, kenapa Gusti ada di sini?
Aku baru saja mencari penculik Selasi.
Tapi aku kehilangan jejak.
Biar kami saja yang mencarinya, Gusti.
Santang memang benar-benar menakutkan.
Dia selalu saja membuatku marah.